Rencana kenaikan harga BBM bersubsidi menuai penolakan warga di sejumlah wilayah.
Warga khawatir kenaikan harga BBM akan diikuti kenaikan harga kebutuhan pokok lainnya.
Antrian pengendara motor untuk mengisi BBM jenis Pertalite mengular di SPBU kawasan Cintawana, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Selasa pagi.
Mayoritas warga sudah mengetahui rencana kenaikan BBM sehingga memilih mengisi penuh tangki BBM kendaraan mereka.
Namun warga tetap menolak rencana kenaikan BBM karena akan menambah beban ekonomi keluarga.
Mereka khawatir kenaikan BBM diikuti dengan kenaikan harga kebutuhan pokok lainnya di pasar.
Bahkan sejumlah warga mengaku heran rencana kenaikan BBM kali ini tidak diikuti aksi unjuk rasa.
Rencana kenaikan harga BBM bersubsidi jenis Pertalite dan solar juga membuat persediaan BBM bersubsidi tersebut mulai langka di sejumlah SPBU.
Seperti di SPBU di Cikokol, Tangerang, Banten pada Selasa pagi, stok BBM jenis Pertalite kosong.
Bahkan seorang pengendara mengaku sudah mendatangi 5 SPBU.
Namun tidak ada satupun yang menyediakan.
BBM jenis Pertalite.
Mereka terpaksa mengisi BBM jenis Pertamax meskipun harganya jauh lebih tinggi dari BBM jenis Pertalite. Kalau saya.

Nyari Pertalite susah ya, Pak?
Iya, udah gitu ngantri terus sendiri panjang.
Sejauh ini Bapak sendiri menggunakan Pertalite, Pak? Atau?
Kadang-kadang kalau lagi pas ini pertamax.
Kalau lagi susah.
Warga berharap rencana kenaikan harga BBM jenis Pertalite dibatalkan.
Atau dicarikan solusi lain agar tidak terlalu memberatkan masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.